Lebih baik aku memeriksa di belakang istana.
Jumlahnya cukup banyak.
Dengan uang ini.
Aku bisa melakukan apa yang aku inginkan.
Maafkan aku, Paman.
Aku telah salah faham.
Aku tidak tahu.
Kalau dia adalah seorang pencuri.
Percuma saja kau minta maaf Kisanak.
Karena uang yang sudah dicuri tidak akan bisa kembali lagi.
Ke mana kita harus mencari pencuri itu sekarang?
Dia sudah lari.
Jauh dari sini.
Berapa uang yang telah dicuri olehnya?
Aku masih memiliki perbekalan.
Untuk mengganti uang pencurinya.
Siapa orang itu sebenarnya?
Sepertinya dia bukan orang sembarangan.
Dan ini pasti rumahnya.
Aku akan menangkapnya sekarang.
Muka Kakang kenapa?
Kakang bawa makanan bukan?
Aku lapar sekali.
Aku juga sangat lapar.
aku juga sangat lapar

Sekarang kalian duduk yang manis.
Kakang bawa makanan untuk kalian.
Ini buat kamu makan.
Ini buat kamu. Makan ya.

Kondisi di istana Pajajaran aman.
Iya, Raka. Alhamdulillah.
Ada apa, Rai?
Aku merindukan Rai Kian Santang.
Kita semua sangat merindukan Rai Kian Santang.
Tetapi Rai, kita harus banyak berdoa.
Agar ia baik-baik saja, Rai.
Lindungilah Rai Kian Santang ya Allah.
Amin ya Rabbal.
Amin ya rabbal alamin.
Lalu bagaimana mengenai kabar perjodohanmu?
Apakah kau benar ingin menikah dengan Pawitra?
Ternyata ada yang berjaga.
Sebaiknya aku lewat jalan lain.
Tetapi, kenapa Raka tampak ragu?
Adalah pesan terakhir.
Dari Ayahanda Prabu Siliwangi.
Tidak mungkin melangkah.
Amanat dari Ayahanda Prabu Siliwangi.
Karena ini semua.
Kepada orang tua.
Apakah kau benar-benar mencintai Pawitra?
Sampai saat ini.
Aku tidak bisa berhenti.
Aku bisa memaklumi.
Yang sampai saat ini.
Belum bisa melupakan Prahasini.
Jika.
Memang Raka.
Sudah memutuskan ingin menikah kepada Pak Mitra.
Aku hanya bisa berdoa.
Semoga semuanya berjalan lancar.
Ridho Allah Subhanahu wa taala.
Tidak semua pernikahan.
Diawali dengan rasa cinta.
Ada banyak rasa cinta yang baru tumbuh.
Terima kasih banyak.
Dan doa dari Rai.
Sebaiknya kita berpencar.
Untuk menjaga istana Pajajaran.
Aku akan memeriksa ke gerbang sana.
Mohon, Rai.

saya akan mencoba
untuk mengambil rai
yang sudah dikenal

aku akan mencoba
Sampai saat.
untuk menjaga rai
Aku.
Ayo.
Lebih baik aku memeriksa di belakang istana.
Aku juga mau, Kang.
Aku juga mau, Kang.
Sabar, semua kan kebagian, jadi jangan buruk ya.
Aku telah salah sangka.